Puluhan artis, pencipta lagu, dan LSM Rabu siang mendatangi sebuah pabrik di kawasan Dadap, Tangerang, Banten.
Pabrik tersebut diduga memproduksi keping cakram atau CD bajakan.
Para pekerja seni berorasi mengecam pembajakan karya musik nasional.
Namun mereka tidak bisa masuk ke dalam pabrik karena pabrik dalam keadaan terkunci dan kosong.
Data dari Asosiasi Industri Rekaman Indonesia menyebutkan kerugian negara akibat pembajakan mencapai 350 miliar rupiah.
Jumlah ini belum termasuk potensi pemasukan PPN sebesar 1,4 triliun rupiah.
Sementara kerugian para pelaku industri musik diklaim sebesar 14 triliun rupiah.
Usai berorasi, para pendemo bergerak ke Bareskrim Mabes Polri untuk melaporkan kasus dugaan pembajakan ini.
Selain jalur hukum, jalur lainnya pun akan ditempuh para pekerja musik untuk mengurangi pembajakan. Jerah dan tidak mau lagi untuk membajak hak.
Udah, kita udah menghadap berkali-kali sama Pak Jokowi.
Pak Jokowi juga.
Mau bantu pastinya ya Pak, tolong bantu kita.
Bantu ya, Pak. Bisa dibantu kita. Ya. Ya.
Karena memang itu hak kita sih, kita harus tagih di mana hak kita dirugikan, itu aja sih.